Tanggal 15 Februari 2017 besok, warga di 101 wilayah di Indonesia akan memilih gubernur, bupati ataupun wali kota masing-masing secara serentak.
Warga yang telah memenuhi syarat dapat langsung ke tempat pemungutan suara atau TPS sesuai dengan tempatnya terdaftar.
Dari situs resmi Komisi Pemilihan Umum, ada sekitar 41 juta pemilih di seluruh Indonesia yang terdaftar untuk pilkada serentak ini.
Mereka memilih di 98.000 lebih TPS yang tersebar di 30 provinsi.
Dan berikut ini data seputar Pilkada serentak 2018.
Pilkada serentak akan berlangsung di 101 daerah, masing-masing di 7 provinsi, 76 kabupaten, dan 18 kota.
Provinsi yang akan memilih gubernur adalah Provinsi Aceh, Bangka Belitung, Banten, DKI Jakarta, Sulawesi Barat, Gorontalo, dan juga Papua Barat.
Dan total ada sekitar 328 total pasangan calon yang akan berlaga dalam pilkada serentak ini.
Terdiri dari 25 pasangan gubernur dan juga calon wakil gubernur, 246 pasangan bupati dan wakil bupati, serta 57 pasangan wali kota dan juga wakilnya.
Kita lihat berikutnya, ada juga informasi dari calon.
Yang pada saat ini nyalon tapi sebenarnya petahana.
Di tingkat provinsi ada 10 orang, tingkat kabupaten ada 70, dan di tingkat kota ada
Jadi total ada 101 calon petahana yang kembali mencalonkan diri pada pilkada serentak kali ini.
Sementara di tingkat independen ada 80 pasangan calon yang menempuh jalur ini secara non-parpol.
Terdiri dari 4 pasangan calon di tingkat provinsi, 63 pasangan.
Di tingkat kabupaten dan 13 di tingkat kota.
Untuk calon perempuan, ada jumlah calon kepala daerah yang berasal dari kaum perempuan berdasarkan data KPU.
Tapi angkanya cukup sedikit, hanya 43 orang perempuan.
Nah, jika dirinci ada 4 perempuan di tingkat provinsi, ada 28 perempuan di tingkat kabupaten, dan 11 di tingkat kota.
Total ada 43 perempuan.
Nah, kita berharap Pilkada serentak 2000.
Yang akan digelar 15 Februari besok akan berlangsung aman dan demokratis.